Saat liburan seperti sekarang, berwisata di dalam kota bisa menjadi pilihan.
Di Surabaya ada wisata Surabaya Heritage Track.
Di mana tracker atau para wisatawan diajak berkeliling ke tempat-tempat bersejarah di kota Surabaya.
Dengan menggunakan bus yang bentuknya mirip seperti tram.
Berkonsepkan tur tematik keliling kota.
Surabaya Heritage Track atau SHT mengajak wisatawan yang biasa disebut tracker untuk berkeliling kota Surabaya.
Khususnya ke tempat-tempat yang memiliki nilai sejarah.
Dalam liburan kali ini, SHT mengangkat tema Napak Tilas Kampung Keraton.
Paket wisata gratis ini dikelola oleh sebuah
yang berkualitas dari kota surabaya
Untuk menanamkan pengetahuan tentang sejarah kota Surabaya.
Sesuai dengan temanya, para tracker yang terdiri dari berbagai usia.
Diantar menggunakan bus yang bentuknya seperti tram Surabaya tempo dulu.
Kemudian berjalan kaki ke beberapa lokasi yang memiliki cerita sejarah pada masa Keraton Surabaya.
Bersama pemandu wisata, para tracker diajak berkunjung ke Kampung Keraton.
Kampung Bubutan, dan berakhir.
Di Kampung Lawas, Maspati.
Selain wisatawan, SHT juga turut mendapatkan sambutan yang baik.
Dari warga lokal yang bermukim di sekitar lokasi kunjungan tur.
Mereka mengapresiasi upaya yang telah dilakukan.
Agar sejarah kota Surabaya dapat.

Bagus sekali, ini bagus sekali ya, sehingga minimal orang di luar Surabaya tahu.
Inilah Surabaya. Dan saya pun dua kali saya menerima beliau-beliau ini.
Saya dalam keadaan apa adanya, jadi alami, nggak artinya nggak saya buat-buat.
Mandi dulu, pakai baju baru, pakai jas, enggak.
Jadi alami, saya waktu itu kerja bagi, ya inilah orang Surabaya.
About there's some kind of
Tur SHT bertema Napak Tilas Kampung Keraton ini.
Masih akan berlangsung hingga 16 Januari 2019.
Kahlil Gibran, Surabaya.